Seperti yang tadi sudah saya highlight, ada dua peristiwa politik yang cukup menyita perhatian publik minggu ini.
Antara lain kocok ulang kabinet yang juga menimbulkan pro dan kontra ya.
Kemudian ada juga prahara dualisme di tubuh Partai Hanura.
Kami akan membahas dua topik itu dalam segmen Indonesia Minggu ini pada malam hari ini bersama Profesor A.S. Hikam.
Dosen ilmu politik Presiden University, dan juga ini perlu kita tagih juga pengalamannya sebagai orang dalam Partai Hanura.
Sempat beberapa tahun yang lalu.
Ini juga, ini kita dapat cerita insight alumnus, alumni tidak lulus atau alumni yang sudah lulus sebenarnya dari Partai Hanura.
Kemudian ada Mas Arswendo Atmowiloto, budayawan. Terima kasih, Mas Ars.
Udah lama kita nggak ini ya ngebahas-bahas topik-topik politik dengan suasana yang riang gembira meskipun sekarang harga bensin mau naik. Akhir pekan jadi
Kemudian ada Mas Budiarto Sambasi, Mas Bas.
Terima kasih sudah datang malam hari ini.
Kita akan membahas mengenai dua topik.
Reshuffle kabinet yang kita kan mungkin dari 6 bulan yang lalu kita sudah berkali-kali ada di sini ngebahas.
Jadi nggak jadi nggak jadi nggak kita membahas siapa yang akan di reshuffle.
Apakah partai-partai yang kemudian menjadi koalisi akan terpecah?
Akhirnya Presiden Jokowi melakukan reshuffle juga.
Nah, sebelum kita membahas mengenai reshuffle kabinet, kita saksikan dulu informasi pengantar berikut ini.
Presiden Jokowi akhirnya kembali.
Melakukan kocok ulang kabinetnya kurang dari 2 tahun jelang pemilihan presiden.
Sekjen Partai Golkar Idrus Marham diplot menjadi Menteri Sosial menggantikan Khofifah Indar Parawansa yang maju di Pilkada Jawa Timur.
Ada pula Jenderal Purnawirawan Muldoko yang mengisi pos Kepala Staf Kepresidenan menggantikan Teten Masduki.
Namun Presiden Jokowi tidak mengganti Menteri Perindustrian yang beberapa waktu lalu terpilih menjadi Ketua Umum Partai Golkar, Airlangga Hartarto.
Tidak digantinya Airlangga karena ia dinilai sebagai sosok yang kompeten dalam bidang perindustrian dan masa kerja kabinet yang tinggal setahun lagi.
Pak Airlangga ini kan di dalam, sudah menjadi menteri.
Ini kan tinggal berapa?
Ya satu tahun saja ada praktis ini kita.
Kalau ditaruh orang baru, ini belajar itu paling tidak 6 bulan.
Kalau nggak cepat bisa setahun.
Untuk menguasai itu. Dan kita lihat memang di Kementerian Perindustrian, Pak Airlangga itu betul-betul menguasai dan ngerti betul. Airlangga enggan berkomentar mengenai
Posisi yang diembannya. Menurutnya, terpilihnya ia menjadi ketua umum merupakan amanah partai. Sementara tugasnya sebagai Menteri Perindustrian ia serahkan kepada Presiden karena merupakan
hal ini tentu saja bertentangan dengan ketua umum partai golkar hartarto
Bahkan, Jokowi juga sempat meragukan menterinya bisa fokus bekerja jika tetap mengemban jabatan strategis di partai. Selain itu, dalam reshuffle ini Presiden juga tetap mempertahankan jatah Partai Amanat Nasional dalam
Padahal beberapa waktu terakhir PAN kerap berseberangan dengan kebijakan pemerintah.
Sebut saja sikap PAN yang berbeda dalam menggolkan Perpu Ormas dan juga Undang-Undang Pemilu.
Kita lihat saja apakah reshuffle kali ini membawa perbaikan bagi konsolidasi pemerintahan Jokowi JK.
Saya mau ke Mas Bas dulu.
Mas Bas, Anda lihatnya secara makro dulu ya, Mas Bas.
Ada yang hal yang mengganggu akal sehat?
Atau membuat polemik?
Atau menurut Anda ini reshuffle yang secara politik dan secara kinerja sangat menguntungkan presiden?
Kalau menurut saya ini reshuffle ala kadarnya.
Dari jumlah komposisi yang diganti nggak banyak.
Harusnya tidak ada reshuffle atau justru harusnya lebih banyak yang di reshuffle menurut Anda?
Lebih banyak idealnya.
Tapi memang keterbatasan waktu ya.
Karena ini udah mau habis kan.
September ini sudah harus mendaftar.
Jadi memang waktu terbatas.
Yang menjadi krusial menurut saya memang.
Menjabat dua pos yang sangat sibuk.
Golkar itu kan pasti lebih sibuk dari sebelumnya.
Karena mau pemilu kan.
Mau pilkada dan lain-lain.
Dan jabatan Menteri Industri itu bukan sembarangan ya.
Tapi kata presiden tadi alasannya dengan.
Mempertahankan Pak Erlangga itu karena dia sudah paling mengerti dengan industri.
Jadi kalau diganti akan susah nanti.
Itu kan bertolak belakang dengan.
Ya itu berkilah aja.
Saya kira presiden hanya berkilah.
Nggak apa-apa juga, ini prerogatif dia kok.
Dia nggak perlu jawab sebenarnya. Tapi boleh dong Kita kritik-kritik ya. Ya.
Tapi memang ini.
Kenapa pada akhir mau pilpres, mau pileg, mau pilkada ini terjadi pergantian atau perombakan kabinet.
Ini menarik dari segi politik.
Menariknya itu apakah ini beresiko atau justru beresiko politik atau justru lebih menguntungkan secara politik?
Yang paling menarik menurut saya ini kenapa Muldoko masuk.
Oke, nanti kita akan bahas, nanti kita akan bahas.
Ini ada beberapa grafis, coba kita bahas satu-satu ya Prof Ikam dan juga Mas Ars dulu.
Kita akan bahas satu persatu nanti ini siapa yang menggantikan siapa di kabinet Jokowi.
Ada yang cukup surprise nggak Mas Ikam lagi, Prof Ikam?
Kalau kita bicara tadi secara makro.
Kalau bicara nama-namanya, cukup surprise atau predictable sekali?
Ya kalau soal nama itu mungkin bukan karena namanya.
Tapi siapa yang diganti dan kenapa dia yang dipilih.
Pasti ada reasoning yang luar biasa.
Oke, kita akan bahas ini.
Pejabat baru di Kementerian Sosial ya.
Menteri Sosial Kofifa Indar Parawansa diganti oleh Sekjen Partai Golkar.
Ini kalau bicara rangkap jabatan ini tidak hanya Erlangga.
Menteri Perindustrian yang rangkap jabatan ini juga.
Sekjen Partai Golkar.
Sekjen itu kan juga tugasnya berat juga ya, Prof.
Yang saya katakan tadi bukan siapa mengganti siapa.
Tapi kenapa dia diganti oleh orang tertentu itu.
Misalnya Khofifah itu orang suka tidak suka kan melihatnya dari PKB kan.
Tapi kenapa dari Golkar?
Kemudian yang tadi dikatakan.
Representasi Muslimat NU misalnya.
Ya, Pak Muldoko itu kan menggantikan Al-Maghfurlah Gus Hasim.
Emangnya nggak ada orang PBNU yang selevel Gus Hasim?
pak muldoko menggantikan t sepuluh mas bukin
Agung Gumelar yang menggantikan.
Gumelar ya, sama-sama dari TNI kan.
Nah, kalau Pak Muldoko kan Teten.
Kalau itu makanya menjadi pasti ada alasan yang sangat.
Oke, kita bahas ini dulu.
Oke, yang tadi dulu deh.
Idrus Marham, menurut Anda boleh kembali ke tadi Idrus Marham.
Anda menilainya ini alasan yang cukup rasional menempatkan Idrus Marham.
Rasional kalau dilihat dari kepentingan 2019.
Di mana pertimbangannya Golkar akan dipakai betul betul.
Sebagai semacam bumper selain PDIP.
Jadi Pak Jokowi meriskir mungkin akan ada pertanyaan pertanyaan.
Dari segi komitmen politik ya yang 2014 itu.
Tapi itu tidak penting kalau dibandingkan dengan kepentingan 2019.
Sehingga menjadi tidak relevan lagi komitmen komitmen seperti itu.
Karena 2019 mengharuskan Golkar ini harus betul betul dipegang.
Makanya tadi saya baca di CNN News.
Ini Pak Jokowi sudah jadi dewan pembina Golkar.
Kalau kata George Bush senior.
Kadang-kadang campaign itu ngomong apa, governing memerintah juga itu hal yang berbeda.
Ini kan menariknya apakah si Idrus ini akan resign digantikan oleh orang.
Dia sih sudah mengatakan akan ada.
Itu masih agak mending.
Tapi kalau tidak, dua-duanya adalah fungsionaris kunci di Golkar.
Yang menurut Mas Budi tadi itu mempunyai tugas yang sangat berat.
Maka jadi pertimbangannya betul-betul adalah itu.
Sehingga Khofifah yang more or less representasi dari Nahdlatul Ulama Muslimat dan quote unquote juga dengan PKB itu tidak menjadi perhitungan.
Sebelum kita ke pos yang lain, Mas Arswendo ada komentar nggak tentang posisi ini, Menteri Sosial?
Sebetulnya ini pinternya Presiden Jokowi aja.
Khofifah mundur lah.
Ya udah di tempat ini.
Misalnya nggak mundur mungkin petanya akan beda.
Sama juga dengan yang lainnya, kasus-kasus yang lainnya.
Karena ini kesempatannya Menteri Erlangga misalnya.
Ya kan dia kebetulan di Golkar juga.
Jadi kebetulan kebetulan aja.
Memanfaatkan kebetulan kebetulan seperti ini.
Kalau misalnya saja Kofifa nggak mengundurkan diri.
Mau taruh di mana ini Golkar satu lagi gitu.
Mungkin tinggal dibikinin aja yang baru aja, kementerian baru juga nggak apa-apa.
Karena daripada ya, satgas apa pembantu apa, tapi supaya keren ya menteri lah.
Menteri karena itu kan bagiannya lumayan.
Tapi menurut Mas Bas sendiri ini kepentingannya jelas akomodasi.
Ini karpet merah untuk Golkar ini.
Kenapa Golkar bisa menjadi begitu spesial?
Nah, kalau untuk ke depannya 2019 saya kira Presiden sedang berusaha membentuk sebuah koalisi kebangsaan.
Ada PDIP, ada Golkar, kan dulu pernah.
Bukan hanya PDIP lah yang diandalkan kan.
Dan jenderal-jenderal purnawirawan.
Golkar juga paling serius kan membackup Jokowi secara verbal kan, termasuk paling duluan.
Dan yang paling aneh juga PDIP malah sampai hari ini kan belum secara Golkar.
Hanya taken for granted bahwa PDIP pasti.
Tapi kalau jabatan menteri sosial itu kalau kita lihat memang nggak ada kriteria yang spesifik ya.
Misalnya kalau kita lihat Menteri Perindustrian Pak Erlangga harus orang yang mengerti industri, berpengalaman di industri.
Misalnya menteri keuangan harus orang yang jago finance misalnya.
Kalau menteri sosial ini memang betul-betul.
oh justru berketing
Bancaan politik atau enggak?
Jane Doe itu benar.
Ini ada kebetulan menteri sosial kosong.
Lupa dana yang dibagi-bagi banyak itu dari Kementerian Sosial.
Karena dana hibahnya banyak sekali.
Oke, kita akan bahas di kementerian yang lain. Yang salah satu yang juga menarik perhatian adalah masuknya Jenderal Moeldoko ke bukan hanya menjadi menteri tapi ring satu istana kepresidenan sebagai kepala staf presiden.
Kita akan bahasnya di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
jangan lupa subscribe channel ini
Tadi Menteri Sosial itu kan jaraknya meskipun masih di Jakarta Pusat, jaraknya sekian puluh kilometer dari Istana Presiden ya.
Ini dua jabatan yang ada di satu kompleks dengan Presiden Jokowi.
Kita akan lihat yuk siapa aja yang kemudian mengisi jabatan jabatan yang ada di satu kompleks dengan Presiden Jokowi.
Ini Dewan Pertimbangan Presiden.
Meskipun jabatannya atau fasilitasnya sama dengan menteri.
Ini ada Jenderal Agung Gumelar yang kemudian masuk ke Dewan Pertimbangan Presiden.
Apakah dia menggantikan Gus Hashim yang meninggal misalnya, Hashim Muzadi.
Atau dia menggantikan Rusdi Kirana yang telah ditunjuk presiden menjadi Menteri Luar Negeri.
Kita akan bahas sekalian nanti dengan yang posisi yang satu ini.
Kita akan lihat ini, nah ini ring satu banget. Kalau kita bahasnya anak zaman now ring satu bingits gitu ya.
Ini Teten Mas Duki, orang yang dari kampanye ada di samping presiden.
Setelah menjadi kepala staf presiden, kemudian digantikan dengan Muldoko.
Surprise nggak Prof Ikam melihat nama Muldoko dan Agung Gumelar ini masuk?
Kalau saya surprise-nya bukan pada Pak Muldoko.
Karena yang dia gantikan ini adalah posisi yang dulu pernah dipegang oleh Pak Luhut.
Di mana saja adalah posisi yang paling strategis.
Nah, kalau dia kemudian tidak mampu untuk melakukan satu koordinasi yang sangat baik atau berwibawa di dalam berkaitan dengan anggota kabinet.
Maka ya tentu akan kurang memuaskan.
Dan dengan adanya Pak Muldoko yang mantan Panglima TNI dan mempunyai pernah ada di Lemhanas dan lain sebagainya.
Saya kira dia akan bisa mengkonsolidasikan ini.
Nah, itu makanya saya tidak.
Surprise.
Berarti ada lack atau kekurangan pada Teten Mas Duki menurut Anda?
Menurut saya barangkali ada lihat ke sana karena dalam pengertian ini kan tadi posisi kuncinya itu nggak mungkin lah.
Kemudian begitu saja digeser tanpa ada pertimbangan yang sangat serius.
Dan politically speaking ya, Pak Muldoko ini bagaimanapun juga kan orang dari Hanura.
Jadi ini juga something di dalam pengertian dukungan partai politik.
Lebih dari itu Pak Muldoko itu karena memang potensinya untuk menyatukan.
Bahkan ini spekulasi saya, mungkin Anda nggak setuju ya.
Jangan-jangan Pak Muldoko ini magang untuk 2019.
Vice President. Iya, setuju. Oh, iya. Aklimatisasinya dia supaya jadi orang dekat presiden gitu ya.
Nah, yang surprise saya itu Pak Gumelar, tapi bukan orangnya juga.
Beliau ini kan memegang Pepabri.
Kita lihat gejolak politik sekarang ini kan bagaimanapun juga suka atau tidak suka.
Masih ada pengaruh dari TNI.
Tapi yang saya kaget ini, kenapa diumumkan menggantikan Al-Maghfurlah Gus Hasim.
Padahal kalau saya melihat NU itu juga tidak kurang tokoh-tokoh yang bisa dalam.
Tidak apple to apple gitu ya.
Kalau tadi Anda mengatakan mungkin ini adalah menggantikan siapa tadi?
Tapi Mas Ars, Anda lihat presiden memilih orang-orang yang ada di sekelilingnya nih.
Ini kan orang-orang yang ada di kuping.
Kiri dan kanannya presiden.
Menurut Anda menunjuk dua jenderal yang sangat senior.
Satu sangat senior, satu hampir senior banget lah gitu ya.
Apa yang ingin dicapai oleh presiden?
Saya nggak tahu, mungkin karena pengetahuan saya pas-pasan ya.
Tapi saya itu malah seperti Prof tadi sampaikan tadi.
Justru misalnya Pak Muldoko muncul.
Yang berkembang adalah, wis ini bisa-bisa ke arah wapres nantinya.
Ke arah sana. Bisa juga ya.
Inilah sebetulnya yang bagian dari apa ya?
Peace war-nya untuk gertak lawan kalau ada lawan.
Untuk apa? Nah, orang mungkin wis larinya ke Pak Moeldoko nih sih.
Dia nanti begitu dan lain sebagainya.
Ini juga bisa dijadikan untuk meng counter isu-isu atau meng counter orang-orang atau jenderal.
Justru dimunculkannya seperti tadi ya kita lagi ngomongin Jokowi.
Pergantian menteri sosial tadi.
Berarti Golkar sudah dirangkul sepenuhnya ini sekarang.
Dan Golkar juga sudah mau sebelumnya.
Nah, inilah mungkin yang namanya politik beliau-beliau yang bisa menerjemahkan ini bagian dari.
Beliau-beliau ini bagian dari nih ngepro ke Pak Jokowinya.
Kemudian menunjuk dua jenderal ini ingin dicitrakan bahwa istana presiden itu lebih kuat.
Lebih strong atau lebih tegas gitu dalam.
Kalau itu.
Yang kebaca ya memang begitu.
Dan dalam apalagi ngadepin jenderal yang lainnya pasti harus begitu.
Kartu harus begitu.
Orang sederhana aja bisa.
Secara realistis kan dengan reshuffle yang walaupun kata Mas Budi tadi itu apa namanya.
Ini betul-betul menunjukkan Pak Jokowi itu betul-betul in control.
Pada tataran elektoral politik, partai sudah dipegang semua.
Yang oposisi sudah jelas cuma tiga.
Nah, tapi kenapa PAN, apa yang bisa Anda jelaskan ini?

Bagian dari tadi itu yang apa dia in control.
Tapi factually sekarang itu betul betul in control.
PDIP nggak komplain sama sekali ya.
Nggak ada.
Dan pada level yang kedua tadi itu yang mulai apa namanya Mas Arswendo dikatakan jenderal.
Berarti pada tataran mantan militer beliau juga.
ketika meneruskan parlem ke reacting
ketika perbebasan ya

Dia nggak mau dia kasih nol sama sekali.
Pan itu kan selama ini selalu bertentangan.

Kasih aja satu angka.
Satu daripada 15-0.
Rudy nggak pernah memberi lawannya kosong.
Kalau filsafat Jawa malah menunjukkan inilah kebaikan hati.
Yes, ini yang kebacanya ke arah sana.
Apa yang Anda lihat ini? PAN itu masih ada di dalam kabinet.
Gaya Jawa memang begitu.
Kembali ke Muldoko.
Ya, saya kira ini yang sangat menonjol dari seluruh narasi perombakan kabinet ini.
Jangan lupa juga Pak Moeldoko itu menjadi wakil keluarga presiden waktu mantuan di Solo.
Itu sebetulnya sudah menjadi sebuah sinyal.
Tapi favornya apa? Karena dia perwakilan dari Hanura, political appointee-nya sebagai perwakilan dari partai gitu.
Atau lebih karena pribadi Muldoko yang kemudian punya misi, presiden punya misi khusus.
Pertama, dia adalah yang digantikan oleh Gatot Nurmantyo.
Artinya senioritas lebih tinggi daripada Pak Gatot.
Pak Gatot kemarin kan jujur saja ya melancarkan.
Manuver-manuver yang mungkin dia mau jadi cawapresnya Jokowi.
Ya bisa aja, bisa juga mau jadi capres.
Dan dia punya kemampuan untuk itu.
Nah, sekarang ada satu showcase di istana yang menunjukkan, oh saya juga punya loh.
Dia pinter orangnya, dia doktor dari UI.
Dan Pak Muldoko itu bisa ke sana kemari diterima semua pihak.
Dia dekat juga dengan Pak.
Pak SBY.
Ya kan, dengan Pak.
jangan dengan pak sby
Masalah.
Seniornya Pak GN Gatot Nurmantio.
Dan ya tadi itu karena punya pengalaman pengalaman teritorial.
Jadi ini kalau dipakai untuk membentengi intrusi intrusi itu.
Tidak hanya fungsi kepala stafnya, tapi juga kesan yang ingin ditampilkan.
Kredensialnya sebagai orang hijau TNI AD.
Itu yang paling penting.
Kenapa presiden butuh sekali kredensial itu?
Apa serangan yang kemudian bisa dibaca oleh presiden sehingga dia butuh orang seperti Muldoko?
Ya, karena sejak 4.11 kita sudah melihat jelas kan.
Ini kan sekarang ada juga yang pihak pihak yang mencoba untuk menganggap dirinya merangkul TNI.
Dan kebetulan dalam kasus Pak Gatot Nurmantyo kan pernah tadi itu yang dianggap secara sangat kasat mata itu seolah olah punya aspirasi ke sana.
Dan Anda harus ingat juga, Mas, bahwa.
Siapa pun yang jadi wakil presiden Pak Jokowi itu akan the most important person.
Karena 2022 itu kemungkinan akan menjadi pelanjut.
Kalau Presiden Jokowi menang lagi.
Ya, kita lihat sekarang ini kayaknya.
Tadi itu loh. Oke.
Tadi Mas kalau ada lawannya.
Tapi Mas Ars, ini kan kita bicara mengenai gimana cara presiden mengesankan dirinya kuat.
Kemudian dengan taruh jenderal jenderal melawan.
Tantangan yang juga dikhawatirkan dari jenderal jenderal juga seperti analisa Anda, bukan analisa saya ya.
Tapi kalau mengenai rangkap jabatan itu mengorek-ngorek atau mengolok-olok akal sehat kita nggak sih, Mas Ars?
Dengan janji politik yang begitu tegas.
Ada dua paling nggak yang udah dilanggar.
Pertama presiden bilang nggak akan bagi-bagi kursi.
Tapi toh dibagi-bagi bancaan.
Kemudian yang kedua itu tidak rangkap jabatan.
Bahkan clear kita punya banyak sekali rekaman rekamannya gitu.
Menurut Anda ini mendegradasi seorang Jokowi nggak sih dengan melanggar?
Bisa dianggap mendeklarasikan.
Kalau menurut saya enggak.
Ya ini memperlihatkan bahwa istilah saya kemarin itu Pak Jokowi ini udah makin pede aja.
Nanti aku akan kritik soal janji ini.
Tapi misalnya kita ngomongan pinggir jalan aja.
Erlangga yang mengangkat dia jadi ketua Golkar juga orang-orang Golkar sendiri.
Nah, bahwa sekarang Golkar tadi menurut Profesor ya udah bagian dari pemerintahan, mungkin kantornya aja di situ ya.
Bukan, karena hal-hal yang sangat sederhana kayak janji, ya oke lah kita bisa berkeberatan dalam arti.
Tapi untuk yang lebih besar ini oke.
Bisa menjadi apologia gitu ya buat masyarakat, yang penting pemerintahan lebih stabil, orangnya tepat.
Sebetulnya ini paling benar kamu ini, Bud.
Masyarakat sudah trust saja sama beliau ini, udah mau kalau yang kecil-kecil gini.
Kecuali yang hal-hal yang kelihatannya mencolok sekali dan pastilah Pak Jokowi atau orang-orang sekitarnya udah menentukan.
Iya, ini kepaksanya masih harus rangkap jabatan, nggak apa-apa. Nah, kira-kira gitu.
Itu nggak mendegradasi kemudian.
Di mata publik soal kecil. 2019.
Bisa nggak kemudian ini dijadikan amunisi untuk lawan politik?
Kalau yang begini-begini kayaknya enggak.
Karena tidak substansi menurut Anda.
Ini aja Bu, ini mungkin pelajaran demokrasi juga buat kita, jangan terlalu percaya bu politik gitu ya, Prof.
Kalau saya agak beda.
Ini memang ada masalah dalam pengertian bahwa Pak Jokowi ini kan dikenal orang yang sangat konsisten.
Ya, dan apa namanya, kampanye atau platform kampanye yang paling penting Pak Jokowi itu kan misalnya revolusi mental, kemudian etika, kemudian komitmen terhadap itu ya.
Nah, dalam perjalanan saya kira Pak Jokowi makin lama makin pragmatis dan realistis.
Ternyata tidak bisa bermain politik tanpa ada penyesuaian penyesuaian strategis.
Ya, jadi kadang-kadang ya gambling.
Kalau saya melakukan pergantian dan akan tidak konsisten, itu nanti respon publik kayak apa?
Nah, so far yang saya lihat, yang respon negatif itu hanya dari partai oposisi.
Dan para pengamat politik seperti saya, seperti yang lain.
Rangkap jabatan ini.
Soal rangkap jabatan itu karena saya melihat selalu.
Masih kritisnya.
Tapi kalau Anda lihat secara pragmatik politik, mana yang akan serius?
Tidak ada kan?
Pdip aja enggak tadi kata Prof.
Ya nggak ada.
Jadi bagi Pak Jokowi hitung-hitungan kalau when apa nama istilahnya push come to shove, ya kan, ternyata ya tidak ada persoalan apa-apa.
Tapi jangan diulang terus menerus.
Dan ini menjadi catatan publik.
Terekam dalam.
Catatan-catatan digital gitu ya.
Mas Bas, yang terakhir sebelum kita pindah ke topik lainnya yang juga cukup menggegerkan minggu ini terkait dengan polemik di Partai Hanura.
1,5 tahun lagi mungkin ya umur kabinet ini, karena kita akan menghadapi tahun politik, kampanye, kampanye segala macam.
Menurut Anda dengan pilihan atau komposisi kabinet yang seperti ini, presiden itu lebih menitik beratkan pada kinerja yang mantap supaya achievementnya, legasinya itu baik.
Atau konsolidasi politik supaya tidak ada pengganggu pengganggu yang bisa muncul?
Cubit-cubiti.
Lebih yang kedua.
Walaupun memang ada hasrat untuk menciptakan atau meninggalkan legacy, tapi tetap ini lebih pada konsolidasi.
Ya, prestasi sekarang harus lebih keras daripada tahun sebelumnya.
Apalagi ini menjelang pilpres tahun depan ya.
Jadi harus digenjot terus.
Dan Anda lihat kabinet yang baru ini akan lebih solid untuk bisa menghadapi atau membackup presiden ke depan.
Mungkin buat sebagian menteri.
Karena harus kerja mati-matian.
Ya, buat orang Madura antara solid dan sulit beda tipis.
Kalau tadi akan solid gitu, tapi buat orang Madura solid itu bisa juga pecah gitu kan.
Nah, bukannya kian solid jelang kontestasi pilkada.
2018 ini Partai Hanura malah tersandra dualisme kepengurusan.
Aksi saling tuduh, saling pecat memecat mewarnai prahara partai itu minggu ini.
Dan itu menjadi salah satu top of mind publik juga yang akan kita bahas usai jeda berikutnya.